Liburan di Pulau Dewata memang gak pernah bikin bosan, pemirsa.
Alamnya yang indah dan penduduknya yang ramah.
Bikin kita ingin selalu kembali lagi ke Bali.
Di Weekend Getaway hari ini, saya mau ajak pemirsa keliling Bali.
Tapi dengan cara yang berbeda.
Pertama, saya mau main ke wahana dalam ruang pertama di Pulau Dewata.
Yang diklaim sebagai yang terbaik di Asia Tenggara.
Dan akhirnya sudah sampai kita di Trans Studio Bali.
Tuh, udah kelihatan belum sih?
Nah, langsung kita masuk ke dalam ya.
Kira-kira seseru apa sih Trans Studio Bali ini pemirsa?
Masuk ke dalam ini udah langsung tempat beli tiket.
Sebagai wahana awal, ada permainan sensorik.
Berbasis teknologi canggih 5 dimensi bernuansa Bali.
Tembok dan lantai di sini bisa berubah kalau disentuh atau diinjak.
Lihat deh, jadi di bawah ini tuh ada ikan-ikan. Ada juga ayunan yang
Bisa membuat kita seolah berada di tengah-tengah persawahan nan sejuk di Bali.
Tapi naik ayunannya jangan sendirian kayak saya gini ya, sedih.
Saatnya kita masuk ke lorong waktu ke tahun 19.
Pada tahu dong kisah kapal Titanic yang filmnya laris manis itu?
Bukan cuma bisa tahu kisahnya,
Di sini, para pengunjung juga bisa.
Berpose seolah-olah lagi naik kapal pesiar besar.
Dengan latar langit dan gunung es yang nyata.
Seru banget kan buat foto-foto atau tambah stok buat konten medsos kita.
Berikutnya, saya mau ajak Anda keliling Indonesia dalam sekejap saja di Flying Over Indonesia.
Asli, wahana ini tuh seru banget.
Bener-bener serasa naik paralayang keliling Indonesia gitu.
Dalam 7 menit, saya disuguhi bentangan alam Indonesia yang cantik banget, pemirsa.
Dan keseruan saya masih berlanjut.
Siapa nih di sini yang ingin bisa terbang?
Atau mungkin punya cita-cita jadi Superman?
Jangan ngayal deh, mending kita terbang di iFly aja.
Di sini kita bisa merasakan sensasi melayang-layang di udara layaknya sedang terjun payung.
Tapi jangan takut, sebelum mulai kita akan dikasih penjelasan dulu kok gimana caranya.
Supaya bisa melayang dengan benar di dalam nanti.
Perhatikan betul-betul ya waktu sesi instruksi ini.
iFly ini adalah indoor skydiving yang pertama kali di Indonesia, ya, dengan license iFly.
Jadi pengunjung akan merasakan sensasi terjun dari pesawat dengan kecepatan kurang lebih 2000 km per jam.
Tuh, kebayang kan 2000 km per jam tuh kayak mana?
Lihat dong, ini tercermin dari muka saya yang kayaknya keenakan gini ya, menikmati gitu.
Sumpah ya, waktu pertama kali masuk, ini mau napas aja kayaknya sulit guys.
Tapi sesuai instruksi, bernapas aja seperti biasa.
Lihat tuh, kulit pipi saya udah kayak bendera kena angin, berkibar.
Biasa ya, namanya percobaan pertama sih kita masih adaptasi dulu.
Seru sih, ini kali pertama aku dan kayaknya pengen lagi.
Kayak bisa terbang.
Kalau Queen gimana, Queen? Kalau aku mungkin udah biasa karena udah kedua kalinya. Oh.
Waktu pertama masuk tabung tuh ya, sumpah deg-degan banget karena anginnya tuh kenceng guys.
Kuncinya sih tetap tenang.
Sadar dengan posisi tubuh dan jangan panik supaya bisa melayang dengan stabil.
Dan jangan khawatir,
Karena selama melayang-layang, instrukturnya ini akan ikutin kita terus.
Sambil ngasih kode kalau misal ada yang salah sama posisi kita.
Untuk naik wahana ini pastikan juga kalau Anda nggak punya riwayat sakit tulang belakang ya.
Nah, kalau mau ajak anak juga bisa, dengan syarat minimal 3 tahun ke atas.
Untuk menikmati sensasi melayang di udara ini, pengunjung akan dikenakan biaya Rp400.000.
Untuk dua kali terbang, masing-masing 1 menit per sesi.
Habis jerit-jerit dan terbang-terbang, aduh kayaknya lumayan lemes juga nih.
Saatnya kita cari makan.
Ke Bali nggak lengkap kalau nggak ngerasain makan seafood ala Bali.
Nggak perlu mahal-mahal ya, kita cari seafood murah aja dan bisa pilih seafood sendiri.
Mari kita menuju ke Pasar Ikan Kedonganan yang ada di wilayah Badung, Bali Selatan.
Jadi kalau mau makan seafood di sini tuh kita mesti ke pasarnya dulu.
Terus pilih seafood apa aja yang mau kita makan.
Enaknya sih ramean ya ke sini supaya nanti patungannya jadi murah gitu.
Tapi kalau misalnya duit Anda nih lagi belanja di sini kurang ataupun nggak bawa uang cash,
Tenang, bisa transfer atau bayar pakai QR code.
Hari ini saya beli ikan kakap 0,8 kg seharga Rp48.000.
Setengah kilogram cumi Rp75.000.
Setengah kilogram lobster Rp140.000.
Udang setengah kilo Rp70.000.
Dan setengah kilo scallop atau kerang simping Rp50.000 saja.
Komplit sudah, saatnya kita cari warung untuk masakin seafoodnya ini.
Tarifnya tuh murmer alias murah meriah.
Rupiah per kilo untuk yang dibakar.
Dan Rp40.000 untuk yang dimasak dengan saus atau digoreng.
Jangan lupa pesan juga plecing kangkung.
Dan air kelapa biar lebih mantap.
Setelah menunggu sekian lama,
Ditiup angin sepoi-sepoi akhirnya.
Makanan kita jadi juga.
Langsung kita cobain satu-satu ya.
Saya mau coba udangnya dulu deh pertama.
Bu, makan, Bu.
Nih udangnya nih, tuh.
Ini udang asam manis tadi pesennya ya.
Lobsternya yang gede banget ini tuh.
Kita coba kerangnya dulu ya.
Ini mantap sih, ini kerang.
Scallop atau kerang simping dibakar tadi masaknya.
Ya, taruh ya.
Sedikit tips ya dari warung tempat memasak seafood.
Pilihlah toko yang letaknya itu jauh di dalam pasar.
Karena biasanya seafood yang dijual tuh masih lebih segar.
Untuk seafood lain, baiknya pilih yang masih hidup.
Agar terjamin kesegarannya.
Dan jangan ragu untuk menukar seafood.
Apabila saat akan dimasak di warung.
Ternyata kita mendapat seafood yang tidak segar.
Tim Liputan CNN Indonesia.